Emang ada cintanya dia sama si Elsa.
Kamu nangis kenapa? Kamu mau apa? Kamu mau apa?
Mama di sini sayang ya.
Di sini sama mama.
Setelah Mama pikir-pikir.
Bu Sarah sama Pak
Soalnya mereka bilang mereka itu udah pergi ke puskesmas Kayu Arum.
Dan Elsa nggak ada.
Tapi kan sebenarnya Elsa ngelahirin di sana.
Mama jangan suuzon ya.
Mungkin aja kemarin itu mereka cuma nanya namanya aja.
Kan suster tadi bilang.
Namanya Putri, bukan Elsa.
Tapi Mama yakin kalau mereka tahu, Pa.
Mungkin aja mereka buru buru pulang ke Jakarta itu buat alasan aja.
Pakai bilang kerampokan segala.
Aku coba telepon Papa Surya buat mastiin.
Apa mereka tahu soalnya atau enggak?
Ya no, coba kamu telepon Pak Surya.
Supaya kita semua bisa dengar.
Lumayan juga ya.
Aduh, ini udah sampai belum sih?
Ya dikit sih, it's okay, gak apa-apa.
Lumayan juga ya lantai 20.
Kan aku udah bilang.
Habis gimana daripada nunggu kelamaan.
It's okay lah, sekali-sekali gak apa-apa.
Tukangnya udah selesai.
Sebentar lagi juga.
Bentar lagi selesai kok.
Permisi, Pak, Ibu.
Jendelanya sudah selesai.
Kalau gitu saya permisi ya.
Jadi udah selesai semua kan ya, Pak?
Insya Allah udah semua, udah aman sekarang kita.
Aduh, aku ngeri deh kalau ada rampok-rampok lagi kayak gitu, Pak.
Udah kamu tenang aja, insya Allah sekarang lebih aman.
Sekarang kita mau ke mana? Mau ke Bandung lagi cari Elsa?
Iya, ya kita ke Bandung lagi ya.
Kita ke Bandung cari Elsa.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sudah, sudah. Aku udah dapat kabar soal Elsa.
Dan ternyata memang benar, Pak.
Kalau Elsa itu dirawat di puskesmas Kayuaro.
Kemarin papa ke sana, papa tanya sama perawat di depan.
Gawat, Elsa ketahuan.
Pak, aku sudah membuktikan sendiri dan mengkonfirmasi sama suster.
Elsa memang dirawat di situ.
Tapi bukan pakai nama Elsa.
Pakai nama Elizabeth Putri, Pak.
Dan ternyata Elsa sudah melahirkan, Pak.
Terus sekarang gimana, No?
Kasih teleponnya ke Elsa.
Papa mau ngomong sebentar.
Papa beneran gak tahu, Pa.
Papa beneran gak tahu kalau Elsa itu udah melahirkan, Pa.
Enggak, no. Ini Papa baru tahu dari kamu.
Aku nggak tahu pasti, Pak, tapi Elsa nggak sama aku.
Elsa udah pergi sama Ricky, Pak.
Karena sekarang aku dapat informasinya.
Rencananya aku mau lapor ke polisi.
Kalau Elsa masih hidup, Pak.
Salam buat orang tua kamu, ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Mama sama papa dapat salam dari Papa Surya. Iya.
Dan ternyata memang benar.
Papa Surya sama sekali nggak tahu kalau Elsa sudah melahirkan.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Yang mana, Pa?
Alhamdulillah.
masa ini pak
Elsa masih hidup, dia selamat.
Dan dia sudah melahirkan.
Aku udah tahu, Pak.
Aku gak kasih tahu soal ini sama kamu, Pak.
Elsa masih hidup.
Terus Nino ketemu Elsa di mana, Pak?
Di Puskesmas Kayu Arum, tapi.
Tapi Nino gak ketemu Elsa, Ma.
Elsa udah pergi sama Ricky.
Oh, jadi Nino nggak sama Elsa berarti sekarang?
Enggak, ya, yang aku bingung kenapa Elsa nggak ngabarin ke kita ya.
Kalau dia masih hidup ya, Ma.
Apa dia takut kita lapor ke polisi?
Ya pastilah, Pa.
Kan papa tahu Elsa itu gak mau balik lagi ke lapas.
Tapi mau gak mau, suka gak suka dia harus menjalani sisa hukumannya, Ma.
Mama kan tahu.
Dulu Andin juga begitu.
Kita sekarang ke Bandung.
Kita ke Bandung ketemu sama Elsa ya.
Aku senang banget, Ma.
Aku bersyukur Elsa masih hidup.
Tega sekali Nino melaporkan istrinya yang baru melahirkan ke polisi.
Aku harus kabarin Ricky sekarang.
Ricky harus lebih hati-hati.
Topi udah, sepatu udah.
Bener firasat gue.
Gue harus cepatnya Bu Elsa pergi dari kontrakan ini.
Tapi kan Keisha masih di inkubator.

Benar-benar kebangetan sih Nino.
Memang ada cintanya dia sama saya.
Kada.
Kamu nangis kenapa? Kamu mau apa?